Berbagai menu nasi goreng sering kita santap, dari nasi goreng ayam, nasi goreng seafood, maupun nasi goreng kambing.
Namun di Magelang, Jawa Tengah terdapat kafe yang menyajikan menu nasi goreng yang dicampur dengan buah durian jenis montong.
Bagaimana jadinya jika legitnya durian montong dipadukan dengan nasi goreng yang gurih?
Hasilnya, sensasi rasa yang menggoda dan layak kita coba.
Nasi goreng durian montong menjadi menu andalan di kafe yang terletak di Jalan Mayjen Bambang Sugeng, Metroyudan, Magelang.
Nasi goreng durian diklaim menyehatkan dan bisa dikonsumsi para vegetarian.
Pasalnya, seluruh bahan yang digunakan adalah nabati, seperti durian jenis montong, nasi putih dari beras organik, wortel, jagung, kacang polong, serta bumbu dapur seperti garam, gula, dan merica.
Inovasi baru menu nasi goreng ini berawal dari melimpahnya hasil
Panen durian montong hasil pembibitan Atik, sang pemilik kafe.
Keunikan nasi goreng durian montong tidak hanya mengundang pecinta kuliner dari Magelang saja.
Namun juga dari luar kota seperti Solo, Yogyakarta,
Hingga Jakarta. Rasanya itu pedes-pedes, manis gimana gitu. Terus.
Satu porsi nasi goreng durian montong bisa didapat dengan harga Rp18.000.
Namun, bagi Anda yang memiliki darah tinggi dan kolesterol, sebaiknya berhati-hati dan membatasi.
Pasalnya, kandungan kolesterol pada buah durian ini terbilang cukup tinggi.